Badan Nasional Penanggulangan Bencana juga mendapatkan laporan bahwa masih ada sekitar 5.000 warga yang hilang dan belum ditemukan pasca gempa dan tsunami.
Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho mengatakan laporan itu diberikan oleh Kepala Desa Balaroa dan Petobo.
Jumlah korban hilang ini belum ditambahkan ke dalam jumlah korban keseluruhan yang dirilis oleh BNPB pada Minggu siang.
BNPB akan terus melakukan verifikasi mengenai jumlah korban, sementara upaya evakuasi juga masih dilakukan.
Wilayah Desa Balaroa dan Petobo menjadi lokasi yang terkena dampak paling parah.
Pada saat gempa di wilayah Desa Balaroa dan Petobo mengalami fenomena likuifaksi atau hilangnya kekuatan lapisan tanah akibat getaran gempa.
Dari kepala desa Balaroa dan Petobo.
Terdapat sekitar 5.000.
Orang yang belum ditemukan.
Karena kalau kita melihat jumlahnya ribuan rumahnya, 1045 unit di Balaroa, sedangkan di Patobo 2050 unit.
Memang tidak mudah untuk mendata berapa pasti korban yang tertimbun oleh material longsoran.
Maupun akibat likuifaksi dari lumpur tadi.
Dan upaya evakuasi terus.